Mas ngerti titik ta, Pak?
Ambune nang ngeten iki gudiken, Pak. Putu.
Kula niku ngeten sak jagung-jagung ngeten, Pak, bosok sok sakniki.
Lakardowo, desa di Mojokerto, Jawa Timur ini.
Bertahun-tahun bergulat dengan limbah berbahaya.
Limbah mengubah wajah desa itu.
Duka bermula setelah desa mereka dibangun perusahaan pengelolaan limbah B3.
PT Putra Restu Ibu Abadi atau PT Pria.
Dari limbah batubara, sampah medis, sampai tanah terkontaminasi diolah di sana.
Lebih dari 6 tahun warga Lakardowo hidup dalam kepungan limbah industri.
Atau sampah limbah B3.
Bahkan sampai hari ini, tepatnya di sekitar Desa Brayu, Kecamatan Dawarblandong,
Limbah industri dibuang secara serampangan.
Tepat di pinggir jalan dan akses menuju ke pertanian milik warga.
Itu adalah limbah batubara.
Bahkan ada jejak limbah berbahaya tepat berada di bawah tempat tidur warga.
Lebih dari 50 rumah warga memanfaatkan limbah itu untuk urukan.
Dulu beli berapa rit, Pak, atau berapa truk?
Kalau disentikan berapa Pak sentinya kalau di timbunan ini?
Rata-rata ya 1 meter.
1 meter ya.
Waktu itu sama sekali tidak tahu bahayanya apa ya?
Setelah tahu ini bahaya, Pak, gimana, Pak?
Ya kecewa, Mas, kalau nggak tahu.
Terpapar limbah, Jamaudin mengalami gatal-gatal.
Hal yang sama dirasakan ratusan warga lainnya.
Kulit mereka mengeras, kasar, dan berdarah.
Limbah ini mengandung kadmium dan arsenik, zat toksik.
Pemicu keracunan, gagal ginjal, dan kanker.
Pas saya kerja di situ ada orang ngomong.
Kalau mau pakai nguruk pakai rumah, pakai ini aja lebih murah.
Harganya kita jual mungkin sekitar 100 sampai 150.
Kalau kita beli dengan tanah segar, itu harganya kan beda.
Jadi kalau pakai limbah B3 yang jenis batu bara itu lebih murah.
Jadi ketidaktahuan warga itu dimanfaatkan.
Air tanah dan sumur warga tercemar karena resapan air limbah berbahaya itu.
Warga dan mantan karyawan di sana mengaku limbah yang mencemari desa mereka.
Dari perusahaan tersebut.
Dengan angka 1.750 TDS ini, apa yang dikeluhkan warga, Bu?
Yang dikeluhkan warga itu ya mengalami, warga sini itu sudah mengalami gatal-gatal.
Sejak bulan Maret sampai Agustus itu sudah ada 342 orang yang mengalami gatal-gatal.
Nggak bisa, sudah nggak berani kok.
Kandungan logam air sumur warga jauh di atas ambang.
Rata-rata 750 sampai 1.750 total dissolved solid atau zat padat.
Padahal normalnya di bawah 100.
Bayi pun dimandikan menggunakan air mineral.
Warga juga dikepung bau busuk karena pengelolaan sampah industri ini.
Mengaku tidak ada waktu, PT Pria memberikan klarifikasi tertulis.
Mereka membantah ada korelasi antara aktivitas pabriknya dengan apa yang dialami warga.
Yang ke depan sebenarnya yang kita khawatirkan adalah.
Ya tadi sebenarnya limbah yang mereka timbun.
Yang kalau kita bilang ditimbun sembarangan.
Itu akan menjadi salah satu potensi yang nggak akan terlihat sekarang sih sebenarnya.
Tapi potensinya akan jika tidak masalah di Lakar Dawuh itu diselesaikan sekarang.
Itu akan meledak lagi di tahun 2000, 5 tahun dari sekarang.
Itu akan lebih parah ketika ini tidak dilakukan treatment yang benar-benar sebenarnya.
Bersama aktivis Ekoton, warga masih berjuang membebaskan desa mereka dari kepungan limbah berbahaya.
Jalan berliku dihadapi warga.
Mengadu hingga ke wakil rakyat di Jakarta, harapan warga belum juga terwujud.
Miftah Farid, Mojokerto.